Gaga Muhammad, mantan kekasih mendiang selebgram Laura Anna, divonis 4 tahun dan 6 bulan penjara Rabu pagi.
Salah satu pertimbangan hakim adalah kondisi Gaga saat mengemudi dalam keadaan mabuk.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Timur menjatuhkan hukuman 4,5 tahun atau 4 tahun 6 bulan penjara.
Kepada terdakwa Gaga Muhammad dalam kasus kecelakaan yang menewaskan selebgram Laura Anna.
Putusan hakim sama dengan tuntutan jaksa penuntut umum.
Hal yang menjadi pertimbangan hakim adalah Gaga Muhammad mengemudi dalam kondisi mabuk.
Ia juga lalai mengingatkan penumpang mengenakan sabuk pengaman.
Atas vonis hakim ini, kuasa hukum Gaga Muhammad berencana mengajukan banding.
Sementara kakak mendiang Laura Anna menyatakan hukuman untuk Gaga Muhammad tidak akan mengembalikan sang adik.
Mana majelis hakim memutuskan pasal 62. Saya sudah bilang sama Gaga untuk berpikir-pikir. Artinya kami punya waktu 7 hari untuk mengambil sikap, apakah banding atau tidak.
Tapi besar kemungkinan kita akan mengajukan banding.
Minimal.
Cukupnya itu maksud aku hukuman berapa lama pun nggak akan cukup, nggak akan bisa ngembalikan Laura. Makanya aku bilang, ya kalau Pak Hakim bilang itu.
Oke, aku nurut.